Gagal paham tuh nenek-nenek. Ya. Juga. Kalian masih mau cari Ustadz Rehan ke mana?
Itu dia, Bang, kita kagak tahu mau ke mana lagi nih. Tapi kayaknya kita mau cari musola terdekat.
Buat nginep ya, Pak ya. Kalau kalian nggak keberatan, kalian boleh nginep di rumah saya. Alhamdulillah.
Makan enak, Poi. Nah, yang rapi, yang rapi.
Plastiknya nih. Nih gue lipetin ntar pada masukin ke plastik ya. Nah, tuh kan udah.
Jam berapa nih? Kok masih pada kerja? Gara-gara lo, Mon.
Udah bilang, gara-gara kalian ibadah itu memperhambat produktivitas kalian. Siang puasa.
Yang ada bikin lemas. Malam tarawih, kapan kelarnya? Ini juga lagi dikerjain, Bang.
Lagian ibadah itu kan bikin hati kita tenang, adem, dan kita kerja juga ya bukan semata buat.
Uang duniawi doang kok. Justru kita harus realistis, Man. Kalau kita nggak kerja, lo mau makan
Apa? Lu mau dapet duit dari mana, Mon? Hah? Lu mau bertahan hidup pakai apa? Bang, di gurun.
Nggak ada uang, tapi ada kehidupan di laut. Nggak ada uang, mereka hidup juga kok. Lo itu nggak.
Sepaham sama gue, Mon. Eh, denger. Lo harus bisa bedain antara realistis dan idealis. Ibadah itu
Realistis, harus realistis. Jadi intinya si nenek itu nggak tahu bahwasanya yang merawat si nenek.
abang yang jelas jelas yang nenek itu benci ya
Tapi kenapa nenek-nenek itu benci banget sama abang sih?
Suami Neija adalah teman saya di masjid.
Beliau meninggal pada saat menuju perjalanan ke masjid.
Neija sepertinya tidak rela atas kepergian suaminya.
Nek Ijah menyalahkan saya karena saya sering mengajak si kakek ke masjid.
Gagal paham tuh nenek-nenek.
Kalian masih mau cari Ustadz Rehan ke mana?
Itu dia, Bang.
Kita kagak tahu mau ke mana lagi nih.
Tapi kayaknya kita mau cari musola terdekat buat nginep ya, Pak.
Kalau kalian nggak keberatan, kalian boleh nginep di rumah saya.
Makan enak ini aman.
Jangan ngomong makanan.
Kita juga ngucapin banyak terima kasih Pak Ustadz.
Karena Pak Ustadz udah mau direpotin sama kita di mari.
Terima kasih atas kedatangan kalian berdua.
Semoga kedatangan kalian kemari.
Sesuai dengan apa yang kalian harapkan.
Semoga juga apa yang saya sampaikan kemarin.
Bermanfaat buat kalian berdua.
Bermanfaat pisan, Pak Ustadz.
Apalagi dari Jidan nih.
Banyak pisan pelajaran yang bisa saya ambil dari Jidan.
Oh iya, Pak Ustadz.
Kita boleh nanya satu pertanyaan terakhir nggak?
Pak Ustadz kenal dengan Ustadz Julkipli nggak?
Soalnya Ustadz Beling ngasih amanat ke kita.
Kita disuruh ke tempat beliau juga, Pak Ustadz.
Apa yang diketahui oleh Ustadz Beling itu.
Tidak semuanya saya ketahui.
Maklumlah, Ustadz Beling itu pergaulannya luas sekali.
Semoga kalian berdua ini.
Saya doakan segera bisa bertemu dengan Ustaz Zulkifli.
Mampir aja, Bang.
Rumah saya.
Insya Allah, Jidan.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Lu pada ngapain lu? Ha?
Nggak puasa lu?
Tanggung, Bang, udah ketelan juga, Bang.
Kenapa harus dipermasalahin sih, Mon?
Begini kan enak.
Mereka itu udah kerja seharian.
Gak makan, gak minum.
Yang ada malah bikin lemas, Mon.
Kalau begini caranya.
Kapan bisa kerja bagus, Mon?
Bukannya begitu, Bang.
Apalagi di bulan Ramadan ini ya.
Iya, gua tahu.
Ini bulan puasa.
Tapi lu juga harus tahu, Mon.
Kadar iman seseorang itu kadang naik, kadang turun.
Gak setebal Nabi dan Rasul.
Lo masa harus maksa mereka puasa selama seharian?
Kalau nggak kuat ya nggak usah dipaksain juga.
Kalau aja si Rehan itu nggak ngajak sering.
Suami nenek masih hidup.
Makanya jangan kayak si Rehan.
Orangnya nggak bertanggung jawab.
Cuma bikin susah orang lain aja.
Lu mau tahu nggak kenapa Bang Rehan dipanggil Ustadz?
Lihat aja tuh.
Perilakunya jadi tuntunan.
Tetap aja itu Bang Rehan bantuin.
Tapi tetep aja gak sembarangan orang punya gelar ustad. Contohnya no, Bang Rehan mana mau dipanggil.
gak mau pisah dia
Iya juga sih.
Ini buku petunjuk ibadah sholat-sholat sunnah.
Sebelum kiamat datang, katorang dua harus perbaiki ibadah banyak-banyak katorang dua.
Biar katorang dua tidak masuk neraka.
Nggak mau, masuk neraka? Nggak mau. Hah.
Ya udah kalau gitu ambil nih buku ini.
Ternyata masih banyak sholat-sholat yang lain selain sholat lima waktu.
Ada juga yang namanya sholat-sholat sunnah, Pleng.
Sholat sunat tahajud, sholat sunat duha, sholat sunat tahiyatul masjid, dan sholat sholat sunnah yang lain, Pleng.
Berarti ale pintar juga to, e.
Ya sudah, kalau gitu katorang dua praktekin semuanya.
Betul, Pleng, gue setuju. Udah.
Sekarang gini, Pleng. Kita ambil wudhu yuk.
Ini si bos.
Tenang aja, Bos.
Apoy udah nggak ada di pasar lagi, aman.
Emaknya juga, Bos. Udah nggak jualan di pasar, Bos.
Terus curut dua.
Maksudnya bos, jurid dua siapa nih?
Itu anak buahnya si Apoy.
Oh, si Katro sama si Kampleng.
Dia udah gak ada di pasar lagi.
Dia kayaknya, Bos, udah nggak main, Bos, di pasar, Bos.
Bagus. Ini waktunya kita gerilya. Kita kuasain lagi nih pasar.
waduh ngapain nih
Yuk kita gerak, gerak, gerak, gerak.
Arep ngendi, Bang?
Pakai bawa peralatan segala lagi.
Ingat gak? Aku kan pernah ngomong waktu itu.
Kita bersihin masjid dari masjid satu ke masjid yang lain.
Ya, inget, Bang. Kenapa emang?
terima kasih banget
ya cukup ramadhan ini
Tapi sorry, aku iki arep nganterke iki pesenan lho, Bang.
Saya juga lagi ada pesanan ini.
Belum dijemur lagi.
Gak enak, Bang, sama orangnya udah nungguin.
Iya, orangnya udah nungguin.
Alah, itu ntar aja ya kan.
Bentar aja, yuk.
Eh, bentar lagi zuhur loh.
Sithik wae, ya kan bantuin amal-amal lah.
Gitu loh. Bang.
Eh, tunggu dijemur.
Eh, tunggu dijemur.
Waduh, gawat nih.
Aduh, kita harus ke mana lagi ya, Tom ya?
Luntang lantung nggak jelas.
Apa kita balik ke pesantren aja kali, Ang ya?
Kita tanya dengan Umi Aida dengan jelas.
Ah, balik lagi ke pesantren mah tuh kejauhan, Tom.
Lah, daripada begini nih.
Kagak jelas, serba salah.
Begini salah, begono salah.
Gimana kalau kita ke rumah Ustadz Gambus aja?
Kali aja Ustadz Gambus tahu.
Aha, gue setuju banget sama ide lo, Bang.
Gue juga udah kangen sama Ustadz Gambus.
Anak-anak sekarang udah kembali lagi ke tabiatnya, Bang.
Nggak ada yang mau puasa, Bang.
Pada, wah bengal semua deh pokoknya sekarang, Bang.
Ya udah, saya segera ke sana.
Saya harus balik ke base camp.
Gua kan udah bantuin lu nemuin Ustadz Hamid.
Seharusnya lu bantuin gua juga nemuin Ustadz Zulkifli.
Jangan main pergi ke base camp gitu aja dong.
Gimana tanggung jawab lu?
dia serius nih bang
Assalamualaikum.